Gue khawatir tau gak sih lu belum pulang.
Balik lagi ke rumah orang tua lo?
Ya gak mungkin lah gue balik ke rumah bobrok itu lagi lo lihat nih.
Gue ketemu cowok tajir yang ngasih gue segalanya.
Gue dikasih rumah, gue dikasih baju baru.
Malah gue baru kena dikasih emas nih tuh.
Kamu ambil uang-uangmu itu.
Kami nggak perlu uang yang kamu dapat dengan cara musrik.
Bapak ini udah miskin, sombong ya, Pak ya.
Mulai sekarang saya nggak akan pernah ikut campur lagi urusan hidup kalian berdua, Pak.
Saya udah coba menawarkan apa yang saya punya.
Saya menawarkan modal untuk bapak, untuk ibu, tapi ibu nggak mau, ya sudah.
Tapi Bapak ingat ya, Pak.
Jangan harap saya mau menginjakan kaki di rumah kampungan ini lagi, Pak.
Biar dia pergi.
Dia benar-benar sudah dirasuki iblis.
Tapi kita kan nggak bisa membiarkan anak kita sesat, Pak.
Kita tetap harus membawa dia kembali ke jalan Allah.
Ya Allah, Pak.
Dia lagi keblinger harta.
Cuma kita nasihati apa pun, dia nggak akan peduli.
Kamu bisa pinjemin uang ya?
Soalnya saya dengar kamu tadi di masjid ngomong gitu.
Bener, Bu Arman.
Emang mau pinjam uang berapa?
Kalau 5 juta ada nggak, Ci?
Soalnya saya buat renovasi rumah kontrakan saya.
Makasih, Ci ya.
Iya, Bu Arman.
Tapi inget loh, Bu Arman.
Balikinnya nggak 5 juta, tapi 10 juta ya.
Kok banyak amat sih, Ci?
Bu, kalau balikinnya 5 juta juga saya dapat untung dari mana?
Ah, saya nggak mau ah, saya nggak berani.
Oh, lagian saya kan dapat uangnya dari rumah kontrakan.
Ya jadi harus nunggu orang yang ngontrak rumah.
Baru bisa mengembalikan uang ke kamu.
Gimana kalau Bu Arman tetap saya pinjemin uang 5 juta?
Aja. Kalau gitu saya mau, Ci.
Gitu dong, Bu. Nih.
Tapi ntar dulu, Bu, ada syaratnya.
Jadi Bu Arman harus mengajak semua orang di sini untuk pinjam uang sama Oci.
Ya, kalau gitu saya mau, Ci.
Kalau gitu nih.
Beneran ya, Bu?
Makasih, Ci, ya.
kalau gini nih cik
Ini nih saya mau.
Nanti saya suruh ibu-ibu supaya pinjem uang sama Uci.
Dan ini nomor telepon saya, Bu.
Kalau ibu nanti ada orang yang mau pinjam uang.
Ibu telepon aja sama saya, nanti saya langsung datang.
Makasih ya, Ci ya.
Kasih balik ke Bu Arman.
Bah, mau dibantuin, Bah?
Bukan itu ininya.
Nah, ini komisi buat kalian berdua.
Karena kalian sudah bisa menjebak Uci.
Sekarang uang-uang palsu itu sudah berada di tangan Uci.
Kita tinggal nunggu bagaimana penyebaran uang-uang palsu tersebut.
Kalau Uci tidak tertangkap, artinya ikat pinggang emas itu masih ampuh.
Kita lanjutkan penyebaran uang-uang palsu berikutnya.
Tapi kalau ketahuan gimana?
Kalau ketahuan ya gampang.
Biar saja Uci yang terpendam dalam penjara seumur hidup.
Mbak emang cerdas banget.
Lu jangan pernah lagi berhubungan sama Uci.
Soalnya kalau kalian sering-sering ketemu, yang ada rahasia kita bisa kebongkar.
Itu mah tenang.
Kemarin gue udah ngasih nomor yang udah gak aktif.
Jadi biar dia kelimpengan nyariin gua.
Paling pinter loh ya kalau yang gituan.
Mbah, mbah, mbah.
Tambah lagi sih Mbak buat shopping.
Nanti ada bonusnya.
Aduh, Denny ke mana sih? Handphonenya gak bisa dihubungin.
kalau dia gak bisa dihubungin kan gue gak bisa dapet duit hari ini
Kamu gak apa-apa kan?
Aku antar aja ya.
Aku antar aja.
Mudah-mudahan aja laki-laki ini bisa aku pengaruhi dan memberikan aku apa aja.
Nama aku Hasan.
Sekarang kamu mau ke mana?
Apa aku antar ke rumah kamu aja?
Sebenarnya aku tuh gak punya rumah.
Aku juga gak tahu aku mau tinggal di mana.
Aku rencananya tuh ke sini mau nemuin kakak aku.
Tapi begitu sampai sana, ternyata dia udah gak tinggal di situ lagi.
Jadi ya aku sendiri sekarang nggak tahu aku mau tinggal di mana.
Kalau gitu, kamu ke rumah kakakku aja.
Kakak perempuan aku.
Kebetulan kan rumahnya lagi kosong.
Dia lagi tugas di luar negeri.
Ya kurang lebih 1 tahun lah.
Jadi kamu bisa tinggal di sana.
Ya nggak apa-apa lah.
Yaudah deh kalau gitu, makasih ya.
Ya Tuhan, kenapa perasaan aku jadi kayak gini ya tiap lihat mukanya?
Dia cantik ya Tuhan.
Kayaknya dia udah mulai jatuh cinta nih sama gue.
Pasti karena pengaruh ikat pinggang ini.
Kali ini gue gak akan ngelepasin laki-laki ini.
Pokoknya ibu akan tetap pinjam uang.
Ibu kok nekat banget sih?
Pinjam uang pakai bunga begitu.
Udah, balikin aja uangnya Uci.
Lagian Bapak tuh nggak suka sama dia.
Dia itu sudah durhaka sama bapak ibunya.
Jadi untuk apa kita deket-deket sama anak itu?
Jangan dipulangin uang itu.
Kita kan butuh uang untuk biaya renovasi rumah kontrakan kita.
Kan gentengnya udah pada bocor sama itu.
Saluran airnya juga pada mampet.
Lagian kalau nggak buru-buru dibenerin, Pak.
Bisa-bisa semua penghuni kontrakan pada kabur nyari kontrakan lain.
Tapi dari mana kita punya banyak uang buat ngembaliin uang ibu pinjam?
Bapak nggak mau tahu ya?
Bapak nggak mau dilecehin, dipermalukan sama si Uci gara-gara nggak bisa bayar.
Dia sama orang tua kandungnya aja bisa tega.
Memangnya selama ini ibu nggak merasa aneh apa?
Tiba-tiba si Uci itu punya banyak uang.
Padahal sebelumnya kan dia nggak punya apa-apa.
Kerja juga enggak.
Tiba-tiba pergi beberapa hari dari rumah orang tuanya.
Pulang sudah punya banyak uang.
Apa itu tidak mencurigakan?
Rumah kakaknya aja sebagus ini.
Apalagi rumah dia.
Anggap aja rumah kamu.
Oh iya, itu kamar kamu.
Kamu boleh pakai apa aja yang ada di situ.
Sekarang aku mau sholat dulu.
Abis aku sholat, kita jalan keluar yuk.
Sekalian mau beli keperluan kamu.
Kenapa sih cowok tajir kayak dia mesti ngerjain sholat segala?
Khawatir tau gak sih lu belum pulang.
Aduh, gue mau ngambil barang-barang gue.
Balik lagi ke rumah orang tua lo?
Ya gak mungkin lah gue balik ke rumah bobrok itu lagi loh.
Gue ketemu cowok tajir yang ngasih gue segalanya.
Gue dikasih rumah, gue dikasih baju baru.
Malah gue baru kena dikasih emas nih tuh.
Oh iya, bentar, bentar, bentar.
Gue udah gak butuh.
Kayaknya ikat pinggang emas itu manjur banget di Uci.
Padahal sebenarnya ikat pinggang emas itu kan gak ada apa-apanya.